Sebelum kecelakaan terjadi, bus sempat oleng beberapa kali.
Jadi misalkan kita lihat ada rezim khusus gitu ya.
Itu rendaman air kurma. Manfaatnya banyak sih, biasanya untuk apa.